Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Hari keempat Operasi Patuh 2017 masih diwarnai sejumlah pelanggaran.
Bahkan, seorang polisi di Gresik harus marah-marah karena jengkel melihat pengendara kabur.
Yang justru dapat membahayakan keselamatan dirinya.
Anggota Satlantas Polres Gresik ini spontan memarahi seorang pengendara motor.
Yang hendak berbalik arah begitu melihat operasi patuh 2017.
Yang digelar di Jalan Raya Terminal Bunder Gresik.
Polisi ini marah karena aksi pengendara cukup membahayakan dirinya.
Serta ibu dan bayi yang diboncengnya.
Apalagi jalur tersebut cukup padat dan rawan kecelakaan.
Sakno anak cilik, sampe nang embong ketabrak ya.
Meski sempat marah, polisi akhirnya memperbolehkan pengendara pergi.
Tanpa memeriksa surat-surat kelengkapan kendaraannya.
Selain aksi pemotor tadi, banyak pengendara lain yang juga nekat berbalik arah.
Demi menghindari razia.
Jadi kemungkinan yang balik tadi tidak ada kelapa surat-surat.
Maupun perlengkapan kendaraannya.
Jadi tidak akan kita mengajar.
Kalau kita akan kejar, mereka.
Di jalan akhirnya terjadi laka.
Dalam operasi patuh kali ini, pelanggaran didominasi sejumlah pengendara roda 2.
Yang tak membawa SIM dan STNK.
Serta sejumlah pengendara anak di bawah umur.